Bupati nonaktif Kepulauan Talaud Sri Wahyumi Maria Manalip ini tetap masuk kantor pada Selasa pagi.
Ia hanya mengisi dan kemudian duduk di ruangannya.
Sementara itu, PLT Bupati Talaud Petrus Simon Tuange diagendakan memimpin rapat SKPD.
Serta staf jajaran di kantor Bupati Talaut.
Beginilah suasana kantor Bupati Kepulauan Talaud, Sulawesi Utara.
Bupati nonaktif Kepulauan Talaud Sri Wahyumi Maria Manalip tetap masuk ke kantor Selasa pagi.
Seperti kemarin, ia datang ke kantor untuk mengisi absensi.
Setelah absen, Sri masuk ke ruangannya untuk melihat surat-surat yang datang untuknya.
Sri akhirnya tunduk dan mengikuti aturan sesuai SK Mendagri.
Sri dinonaktifkan dari jabatannya selama 3 bulan karena pergi ke luar negeri tanpa izin.
Di waktu yang sama, pelaksana tugas Bupati Petros Simon Tuange.
Tengah memimpin rapat SKPD dan staf di kantor Bupati.
Petrus juga datang mengendarai mobil dinas Bupati dengan plat DL1B yang sebelumnya dipakai Sri.
Sementara itu, pengamanan tahap pilkada di Kabupaten Kepulauan Talaud berjalan aman.
Kita tetap menyelenggarakan fungsi-fungsi kita kepolisian, khususnya bidang-bidang tugas preventif.
Tetap kita giatkan dengan mengedepankan Lidik dan Babin Kamtibmas.
Tentunya kita berharap ke depan mari kita sama-sama menjaga.
Supaya proses pemilu kada di Kabupaten Kepulauan Talaud ini tetap berjalan aman dan kondusif.
Sri Wahyumi Maria Manalip kembali mencalonkan diri dalam Pilkada 2018 dari jalur perseorangan.
Dia juga mendapatkan dukungan dari tiga partai, yakni PAN, Demokrat, dan PKS.
Royke Rarumangkai, Kepulauan Talaut.